Lo kagak suka sama gua.
Gua dateng, lu malah pergi.
Kok balik lagi, Be?
Pancingan gua ketinggalan.
Beb, tadi ojak nyariin.
Kagak tahu be.
Lo tanya, ada keperluan apa?
Nih, resep buat bolu kejunya.
Bikin dua loyang ya.
Takaran bahan bahannya jangan sampai salah.
Ini kue yang mesen orang kelurahan.
Kalau sampai jadinya kagak enak.
Bisa jadi omongan orang sekelurahan.
Coba sini lihat catatannya.
Kok begitu sih ngambilnya?
Mau lihat catatannya aja, Mak.
Ya pelan-pelan kan bisa.
Baru pulang, Mbak.
Jalanannya macet ya?
Kalau macet udah biasa, Bang.
Oh, jauh kantornya.
Kan kita mau bikin bolu keju.
Masa nggak ada kejunya?
Biar saya yang ambil aja kejunya, Po.
Lupain aja, Bang.
Mbak, tumben pulang kerjanya kok cepet.
Belum ada kerjaan.
Oh, di kantornya lagi sepi ya?
Kok belum ada kerjaan?
Bukan gitu, Bang.
Saya belum kerja, masih nganggur.
Tadi baru ada panggilan.
Maaf, saya kirain habis pulang kerja.
Kalau ada lowongan kerja kasih tahu ya, Bang.
Ngapain pakai ditimbang-timbang segala sih?
Kalau ditimbang, ukurannya kan bisa pas buat seloyang.
Jadi bolunya nggak bantet.
Sama gak kekurangan terigu.
Mak mau minta tolong ya.
Mak belum selesai ngomong jangan dipotong.
Maka tadi udah bilang, ini yang pesan kuenya orang kelurahan.
Jadi kalau bisa jangan sampai salah.
Kalau sampai salah, emak bisa diomelin orang sekelurahan.
Kita juga nggak mau salah bikin kue.
Apalagi kue emak.
Kan saya juga bisa terus bantu, betul?
Syukur dah kalau pada ngerti.
Si Pur ke mana, Mot?
Tadi bilangnya mau ngopi.
Kamu tahu nggak? Jualan koran itu bisa bikin orang pinter.
Ah, Kang Tisna ngarang aja.
Eh, kamu gak percaya?
Kamu bacain semua korannya.
Saya jamin kamu lebih pintar daripada orang lain.
Bener juga Kang Tisna.
Yang ini juga.
Si Ojak udah nemuin solderannya, Pur.
Gak tahu, Pak Haji.
Kalau si Cimot?
Masih jualan di pangkalan?
Tapi ngeluh mulu.
Emang kita kagak boleh ngeluh.
Kalau kita dagang, kadang ada yang beli, kadang kalah sepi.
Kita mesti sabar.
Itu udah, Pak Haji.
Udah apaan, Pur?
Persis sama kayak yang Pak Haji bilang.
Kepake juga omongan gua.
Kejunya nanti aja.
Telur aja dulu yang dikocok biar cepet.
Nih. Mbak Yanti ngelarang melulu nih.
Tat, kok kejunya diparut sekarang?
Ntar aja belakangan.
Kadang gue capek juga, Pur, dagang begini.
Kenapa, Pak Ji?
Dagangan gue sepi.
Kadang kala orang mampir cuma beli kopi sama gorengan.
Terus Pak Haji maunya gimana?
Pak Haji itu kalau mau ngomong itu disusun dulu.
Jangan pas sudah ngomong terus Pak Hajinya bingung.
Yang dengerin makin bingung.
Intinya Pur, gue capek juga jualan begini.
Ya udah, warungnya ditutup aja.
Terus Pak Haji diem aja di rumah.
Ntar gue makan apa?
Kopi satu, Pak Haji.
Bang. Lo kagak suka sama gua.
Gua datang, lu malah pergi.
Oh, masa sih?
Pernah saya pernah lihat di pangkalan.
Iya, saya tukang ojek.
Beneran gak canda?
Saya bilang saya bukan tukang ojek, mbaknya nggak percaya.
Giliran saya bilang saya tukang ojek, mbaknya tetap nggak percaya.
Ya udah, anterin saja.
Kenapa, Pur? Bocor.
Gak enak dibawa jalannya.
Udah benerin radionya?
Gue belum dapat solder.
Lah katanya lu mau ngambil di rumahnya Babe.
gua sudah kasih buang buang
Untung ada lu, Mot.
Gede juga lo dapet ikannya.
Alhamdulillah rezeki weh.
Lu belum dapet, Rod?
Diam lu.
Umpan gua dimakan.
Gua dimakan nih.
Ini gua dapet lagi nih. Ya.
Gua dapat juga.
Gua dapet juga.
Gue dapet juga.
gua dapet juga
Rod, gua.
rat gua dapet nih
Manyun aja tuh mulut.
Saya ikut ke depan lagi.
Rumah teman saya kekunci, kayaknya kosong.
saya ikut ke depan lagi
sampai jumpa lagi